Ya, dan memang biasa memasuki musim haji ini Tanah Abang menjadi tempat alternatif jemaah haji untuk membeli oleh-oleh khas Tanah Suci.
Meski ibadah haji belum usai, para pedagang mengaku sudah mulai diserbu pembeli.
Ya, selain itu, selain air zam-zam, ini ada juga kurma dan juga kacang Arab sebagai oleh-oleh yang paling diminati.
Yang satu ini tak bisa dipisahkan dari musim haji.
Beragam oleh-oleh khas Tanah Suci selalu menjadi buruan.
Di ibu kota Jakarta, destinasi utamanya sudah pasti di pusat oleh-oleh haji, Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Ragam oleh-oleh serta harga yang ditawarkan memang bervariasi.
Harga jual kurma satu dus dengan berat 10 kg berkisar antara Rp250.000 hingga 1,5 juta rupiah, tergantung kualitasnya.
Sementara air zam-zam dijual seharga Rp350.000 per 5 liter.
Ada juga aneka coklat seharga
Atau kacang Arab seharga Rp50.000 per kilogram.
Salah satu pedagang mengaku penjualan oleh-oleh haji mulai meningkat sejak sepekan terakhir.
Namun jika dibandingkan pada tahun-tahun sebelumnya, animo masyarakat dirasa menurun pada tahun ini karena adanya persaingan dengan toko online. Kan.
Bulan-bulan ini kalah juga sama online, offline-nya.
Jadinya kalau kita jual ketinggian kan orang larinya juga ke online juga.
Selain penganan khas Timur Tengah, sajadah-sajadah cantik beraneka motif juga tersedia.
Harga satuannya mulai dari Rp30.000 hingga jutaan rupiah untuk sajadah yang dijual per kodi.
Praktis menjadi alasan utama konsumen memborong aneka cindera mata di sini.
Alasannya, karena beberapa cindera mata dan makanan dijual dalam bentuk paketan.
Kalau di Arabnya kan nggak boleh, nggak mungkin kan 1.500.
Paket. Kalau di sini kan bisa banyak, lebih murah, lebih praktis.
Harga standar, malah dikasih diskon tadi, karena kalau beli banyak.
Saudara-saudara, tetangga, saudara jauh sih semua sih, kan pada ngumpul nanti gitu.
Lantaran semua oleh-oleh haji tersedia dengan kemasan dan harga yang bervariasi.
Banyak jemaah calon haji yang meminta bantuan keluarga atau saudara mereka untuk berbelanja di Pasar Tanah Abang selama mereka menunaikan ibadah haji.